Baswedan terkait reklamasi Teluk Jakarta.
Kita akan menyelesaikan perda rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
Kemudian kita akan menyiapkan perencanaan tata ruang untuk masyarakat.
Dan pemerintah Pemprov DKI akan fokus pada pemulihan wilayah Teluk Jakarta.
Utamanya pada aspek perbaikan kualitas air sungai.
Pelayanan air bersih, pengolahan limbah, dan antisipasi land subsidence.
Bagi yang sudah terbangun, saat ini sedang ada monitoring dampak pembangunan pulau reklamasi terhadap pantai utara.
Lalu sedang dilakukan juga monitoring untuk memberikan rekomendasi perubahan bentuk serta rehabilitasi pemulihan.

Tata ruang.
Bagi pulau-pulau yang sudah jadi akan diatur dan digunakan sebaik-baiknya untuk kepentingan masyarakat.
Hari ini saya umumkan keputusan ini meskipun surat-suratnya semuanya sudah selesai.
Ini saya tunjukkan di sini. Ini adalah dokumen-dokumen.
Keputusan sebagian adalah bentuknya Kepgub.
Sebagian bentuknya adalah surat pencabutan.
Karena tergantung waktu pengeluarannya waktu dulu seperti apa.
Dan khusus kepada pihak-pihak perusahaan-perusahaan yang dulu belum melakukan reklamasi.
Tapi sudah memberikan kontribusi tambahan seperti rumah susun, jalan inspeksi, sarana prasarana lain.
Itu semua akan diperhitungkan sebagai aset dan nanti akan diperhitungkan bila mereka melakukan pembangunan dan perlu kontribusi tambahan, maka itu bisa diperhitungkan.
Tapi ini salah satu contoh bahwa belum apa-apa sudah ada kontribusi tambahan.
Padahal belum dijalankan.
Nah, itu nanti kita semua akan.
jadi baru sekalian untuk semuanya saya ingat bulan juni yang lalu banyak yang berkata
Saudara semuanya, saya ingat bulan Juni yang lalu banyak yang
Merasa pembentukan badan koordinasi menandai akan diteruskannya reklamasi, termasuk LBH.
Dan waktu itu saya sampaikan semuanya sedang mengkritik imajinasinya sendiri.
Hari ini semua saya jawab bahwa badan itu dibentuk justru untuk kita menjalankan ini dengan tata kelola pemerintahan yang benar.
Badan bisa mengeluarkan izin, tapi badan juga bisa mencabut izin.
Dan proses pencabutannya dilakukan dengan sesuai.
Semua ketentuan yang ada. Jadi.
Alhamdulillah kami bersyukur bahwa salah satu proyek besar untuk menyelamatkan pantai utara Jakarta dan Teluk Jakarta insya Allah bisa kita tuntaskan.
Dan ini dikerjakan bersama-sama.
Saya dibantu dengan tim pesisir yang diketahui oleh Pak Marco.
di belakangnya pak marco
Ini Marco.
Dan timnya kita akan.
Siapkan rancangannya untuk rencana tata ruang dan wilayah.
Dan sudah itu nanti kita siapkan draft perda yang baru untuk diajukan ke DPRD.
Demikian penjelasan bisa saya sampaikan.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi manfaat dan salah satu milestone penting dalam pembangunan Jakarta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Anies, alasannya dihentikan apa sih?
Ya, jadi yang kita lakukan, saya ulang, saya bentuk badan koordinasi pengelolaan reklamasi.
Semua izin yang sudah dikeluarkan, penerima izinnya dipanggil, lalu dilakukan verifikasi.
Dari verifikasi-verifikasi itu terbukti bahwa mereka tidak melaksanakan kewajibannya.
Karena mereka tidak melaksanakan kewajibannya, maka izinnya dicabut.
Jadi pencabutannya bukan selera satu dua orang.
Pencabutannya karena badan yang berhak melakukan verifikasi sudah melakukan verifikasi dan terbukti bahwa mereka tidak menjalankan kewajiban, baru dicabut.
Ini hasil verifikasinya.
Di sini ada semuanya.
Setiap pulau, setiap pemilik izin ada dokumennya di sini direview semua.
Dan dari situ kemudian kita putuskan.
Yang paling dasar saja banyak yang tidak dikerjakan.
Ada detail semuanya di sini.
Pak, kalau seandainya misalkan digugat hasil keputusan ini bagaimana?
Setiap warga negara memiliki hak yang sama untuk menggugat keputusan pemerintah.
Kami siap menghadapi.
Pak, untuk pulau-pulau yang sudah jadi kan tadi katanya akan diatur untuk tata ruangnya, nah akan diatur seperti apa?
Karena itu kita akan siapkan perda rencana wilayah, rencana zonasi wilayah dan wilayah.
Pesisir dan pulau-pulau kecil.
Nanti perda itu sedang disusun.
Pak.
Kapan akan diajukan? Ada dua pertanyaan. Pertama, masalah.
Udah terlanjur membeli bangunan di sana. Itu bagaimana Pemprov DKI memfasilitasi hubungannya dengan pengembang gitu kan? Yang kedua, ada kabar.
Dari Pak Isnao kemarin bahwa dua perda reklamasi itu ingin dijadikan jadi satu.
itu benar tidak sih
Dan progresnya udah sampai mana sekarang? Dan kenapa?
Alasannya Raperda itu dirilis satu?
Pertanyaan kedua, Anda tanya pada Pak Isnawa sendiri.
Nanti biar Pak Isnawa yang menjawab, karena itu bukan statement saya.
Yang pertama soal konsumen.
Nanti diatur di dalam rencana wilayah, zonasi dan wilayah.
Di situ nanti akan diatur tata ruangnya, zonasinya.
Dari situ baru kemudian kita tentukan seperti apa potret wilayah itu.
Itu nomor satu.
Yang kedua tentang konsumen.
Konsumen dan produsen ini dua pihak yang melakukan transaksi ekonomi.
Pesan saya kepada semuanya yang mau membeli barang, yang mau menjual barang, ikuti semua aturan.
Ikuti semua ketentuannya.
Jangan sampai justru pemerintah menciptakan ketidakpastian hukum.
Apa ketidakpastian hukum itu?
Membiarkan orang melanggar dan tidak mendapatkan sanksi.
Kasihan mereka yang taat aturan.
Banyak yang berusaha menjual barang mengikuti aturan.
Yang tidak mengikuti aturan, tanggung konsekuensinya sendiri.
Dan bagi semuanya silahkan Anda selesaikan. Indonesia.
Demikian tadi pernyataan dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan terkait kebijakan Pemprov DKI Jakarta.
Untuk mencabut izin dari
Pembangunan 13 pulau reklamasi.
Pulau reklamasi tersebut sudah dicabut izinnya sejak awal September.
Yang menjadi dasar pencabutan izin tersebut karena pengelola tidak menunaikan kewajibannya.
Dan Pemprov DKI Jakarta sudah melakukan atau sudah menggandeng badan pelaksana untuk melakukan audit di setiap pulau.
Dan selain 13 pulau reklamasi, ada 4 pulau reklamasi yang sudah jadi.
Itu akan dikelola oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan Pemprov akan menyusun tata kelola zonasi wilayah pesisir dari 4 pulau reklamasi.
Dan CNN Indonesia Newsroom akan kembali sesaat lagi.